Enesis Group sebagai salah satu perusahaan fast moving di Indonesia resmi.
Menggunakan program SAP atau System Application Product.
Dari proses end to end dari pembelian hingga penjualan.
Dalam implementasi program SMP tersebut,
Grup Enesis dibantu oleh PT Soltius Indonesia.
Sebagai konsultan implementasi program SMP.
Jumat pagi 1 November 2000.
Bertempat di salah satu hotel di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
yang telah berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Merayakan keberhasilan penerapan program SAP.
Yang mencapai target waktu 6 bulan.
Adapun program SAP adalah market leader.
Dan telah membantu berbagai macam ukuran perusahaan.
Di berbagai macam industri.
Merupakan partner strategis dalam mengintegrasikan proses end to end.
Dari pembelian hingga penjualan secara tepat waktu dan akurat.
Hal ini dikarenakan cakupan bisnis Enesis Group yang luas.
Mulai dari pembelian, produksi, hingga penjualan di toko retail.
Kerjasama ini menjadi penting untuk mengimbangi pertumbuhan bisnis.
Dengan ketersediaan kemudahan akses informasi.
Oleh sebab itu, Enesis Group menggandeng PT Soltius Indonesia.
Sebagai konsultan implementasi dalam penerapan SAP.
Bukan nggak percaya pada sistem sendiri.
Tapi kompleksitas yang kita hadapi itu.
Kalau kita terus mengembangkan sistem sendiri.
Di mana apa namanya, nambah programmer.
Dan kalau programmernya juga nanti misalnya lah.
Amit-amit tidak ada lagi di tempat kita.
Itu kan juga jadi ruwet sekali gitu ya.
Karena sebenarnya core bisnis kita itu kan bukan software house gitu.
Jadi karena core bisnis kita bukan software house.
Kita cari partner yang memang sudah memiliki sistem yang handal tadi.
Jadi salah satunya setelah kita scanning-scanning di luar.
Tentu kita cek juga dengan berbagai perusahaan sejenis.
Menerapkan sistem ERP ya.
Kalau kita kenalnya kan ERP.
ERP bisa SAP, bisa juga yang lain.
Salah satu nama yang barangkali dianggap paling handal itu adalah SAP.
Kami switch dari sistem lama kami menuju ke SAP.
Enesis Group memproduksi lebih dari 11 brand kebutuhan kesehatan.
Dan kebutuhan rumah tangga.
Seperti sovel, kispray, antis, dan suplemen makanan.
Seperti Adem Sari, Coolant, Vegeta, dan Scrubber.
Jimmy Chandra, Baramaestro, Jakarta.